Kita beralih ke catur, tim catur putra dan putri Indonesia akan tampil di Olimpiade Catur yang akan berlangsung dari tanggal 23 September hingga 6 Oktober 2018 di Batumi, Georgia.
Tidak dapat tampilnya pecatur-pecatur senior Indonesia membuat Indonesia mengirimkan pecatur-pecatur muda di Olimpiade Catur tahun ini.
Tim Olimpiade Catur Indonesia akan diperkuat 5 pecatur putra dan 5 pecatur putri yang mayoritas adalah pecatur muda.
Salah satu pecatur putri Indonesia yang dikirim ke Olimpiade Catur tahun ini adalah Samantha Editso yang baru berusia 10 tahun.
Akhir Juni lalu, Samantha sukses menjuarai kejuaraan dunia catur kelompok umur 10 tahun di Belarusia.
Di Olimpiade Catur 2018 yang total diikuti 187 negara ini, tim Indonesia memang tidak dibebankan target yang muluk-muluk.
Sebagai catatan, di Olimpiade Catur tahun 2016 di Azerbaijan, tim putra Indonesia ada di peringkat 52 dari 180 negara.
Sementara tim putri ada di peringkat.
sementara tim putri ada di peringkat enam puluh tiga dari satu ratus tiga puluh empat negara peserta
Untuk pencapaian individu, pecatur-pecatur Indonesia juga akan mengejar tambahan poin untuk perhitungan elo rating dari masing-masing pecatur.
Rencananya, tim Olimpiade Catur Indonesia akan bertolak ke Georgia tanggal 21 September.
Beberapa pecatur terbaik kita seperti Susanto Megaranto, Irene Kharisma, Medina Wardah.
Memilih ikut ke Porprov Jawa Barat.
Tentu ini PB ada PR, jadi kita harus nyiapin pemain yang lapis berikutnya.
Jadi ini yang berangkat adalah lapis berikutnya.
Tetapi tim kita sebenarnya tim yang kuat.
Antara lapis 1 dan 2 bedanya nggak banyak.
Yang perlu segera kita biasakan adalah percaya.

apakah kita bisa memilih yang lebih baik
apakah kita bisa memilih yang lebih baik